Udah, kita cegat di gerbang komplek aja ya.
Aku harus cari akal.
Biar gak ketemu Reva di gerbang komplek.
Mas harus berhenti dulu di toilet ini ya.
Lagi pergi ke toilet.
Telepon juga gak diangkat ini.
Sebenarnya ada apa sih?
raya udah tau
Rey udah tahu, Ki.
Raya udah tahu kalau.
Cari lagi yuk.
Mama cuma sedikit curhat.
Seneng juga ya konvoy kayak gitu.
Sama anak muda.
Berasa mama jadi muda tau gak?
Mama masih muda kok.
Bikin mama senang.

Kayaknya ada restoran enak di depan sana deh.
Tadi Reva kan cuma masak doang kan?
Makanannya habis dimakan juri.
Pasti lapar. Makan aja yuk.
Tante maaf banget ya, bukannya aku nolak tawaran tante.
Tapi kayaknya aku harus cepet-cepet pulang deh.
Soalnya papi aku pasti udah nungguin di rumah.
Iya, Ma, mendingan kita makan malamnya di rumah aja.
Soalnya kan Boy harus anterin Reva pulang.
Tapi yaudah deh, gak apa-apa.
Mama makan di rumah. Kita lain kali makannya ya.
Ya udah, oke Kinar, berangkat kita gaspol.
Iya, tapi jangan teriak, gak cocok, gak cocok.
Kinar, jangan ngebut-ngebut bawanya.
Nanti mama masuk angin loh, nanti ada bunyi bunyi.
Aduh Boy, kamu jangan bikin malu mama dong.
Eh, tapi emang serius sih waktu itu.
Macan itu sampai buang-buang gas.
Eh, tapi boy, astaga, mama ngomong depan Reva.
Kita berangkat sekarang.
Mama malu. Kalian berdua hati-hati.
Bener kerokin, kalau masuk angin.
Ada Kinar mau kerokin. Cocok.
Mundur nih kita.
Boy, aku hari ini seneng banget.
Makasih ya, kamu udah bisa bikin aku jadi seneng banget.
Walaupun tadi aku sempat agak-agak tegang sih.
Nungguin kamu gak datang-datang.
Karena tadi aku datangnya agak telat.
Cuman aku pasti bakal ngelakuin apa pun biar kamu senang.
Dan pastinya kamu seneng kan karena kita masuk final?
Ya, aku sih senang bukan cuma karena itu aja.
Satu emang benar karena kita bisa masuk final.
Terus yang kedua, karena aku ngerasa kayak punya keluarga baru aja.
Aku ngerasa seneng banget ngeliat mama kamu tuh jadi baik banget sama aku sekarang.
Aku juga yakin.
Kalau papi kamu tuh orang yang baik. Tinggal tunggu waktu aja.
Ya, amin. Semoga papi cepat berubah jadi baik.
Iyalah, karena anaknya juga baik kok.
Yaudah, sekarang kita pulang yuk.
Mas, Reva tuh bener-bener natchkal banget ya, Mas.
Ini bukan masalah dia ikut perlombaan cowok cewek oke, itu nggak masalah sama sekali.
Tapi yang jadi masalahnya Reva itu sudah mengkhianati.
Dia kan janjinya sudah tidak mau ikut acara itu sama Mas.
Tapi ternyata kenyataannya apa?
Dia tetap ikut kan, Mas?
Dia berbohong kan sama Mas?
Mas, Mas sudah kasih kepercayaan ke dia, Mas.
Mas selalu percaya kalau Reva itu anak baik-baik, tapi ternyata apa, Mas?
Mas, menurut aku, Mas harus sidang Reva. Mas harus tegas sama Reva.
Oke, nanti Mas akan sidang Reva di rumah.
Gini aja mas, gimana kalau kita nungguin Reva di depan gerbang kompleks?
Pasti Reva pulang diantarin sama Boy.
Nah, Mas marahin Reva di depan Boy sekalian aja, Mas. Ya kan?
Gimana ini? Kasihan Reva kalau aku marahin dia lagi sama Boy. Di tempat umum pula.
Waduh, tapi kalau aku nggak nurutin apa kata Adriana, nanti dia yang ngambek lagi.
Mas, Mas gak perlu mikir panjang, Mas. Udah iyain aja.
Ini kan demi kebaikan Reva, Mas. Biar dia malu sekali.
Sayang, kalau seandainya nanti Reva Mas marahin di gerbang komplek.
Nanti semua orang akan tahu. Kan gak enak memarahi Reva di depan umum.
Nanti semua tetangga menyangka kalau Reva itu anak nakal lagi.
Bukan gitu masalahnya, Mas.
Ini masalahnya supaya Reva gak akan mengulangi kejadian yang sama lagi, Mas.
Gue pernah dimarahin sama papi gue di depan umum.
Biar dia bisa berpikir kayak begitu, Mas.
Jadi dia gak berani ngebohongin Mas, dia gak berani ngianatin Mas lagi.
Merusak kepercayaan yang udah Mas kasih ke dia.
Ya udah, kita cegat di gerbang komplek aja ya.
Aku harus cari akal biar gak ketemu Reva di gerbang komplek.
Mas harus berhenti dulu di toilet ini ya, karena Mas lagi pengen ke toilet.
Ya udah, tapi jangan lama-lama ya, Mas. Keburu Reva dan Boy sampai duluan.
Iya, sebentar, sebentar.
Kok nggak diangkat angkat sama Reva?
Oh, mungkin dia lagi dalam perjalanan naik motor.
Yaudah, saya SMS aja.
Reva, kamu pulangnya lewat gerbang belakang aja.
Soalnya Mama Adriana dan Papi nunggu kamu di gerbang depan.
Aduh, kok lama banget sih Mas B?
Ntar keburu Reva pulang loh.
Mas, lama banget sih, Mas.
Iya, sebentar sayang.
Iya.
Kok kamu ngajak pacarannya di sini sih?
Di pinggir jalan.
Ih, siapa juga yang mau ditabrak?
Siapa juga yang mau pacaran.
Orang aku mau ngeliat HP.
Tadi tuh HP aku bunyi, aku mau ngecek dulu siapa yang nelfon.
tapi aku mau ngecek
Papi bilang kalau misalnya nanti kita pulang ke rumah lewat gerbang belakang aja.
Iya, soalnya papi sama Adriana tuh nanti mau nyegat dari gerbang depan.
Jadi papi suruh lewat belakang deh.
Ref, sebenarnya ya.